Sebuah pertandingan sepak bola antar klub di Madiun Rabu malam berujung bentrokan antar supporter.
Satu unit kendaraan roda 2 dirusak oleh puluhan supporter.
Sementara polisi bertindak tegas dengan menangkap suporter yang menjadi provokator.
Aksi bentrokan ini terjadi antara supporter Madiun Putra Football Club dengan Persatuan Sepak Bola Kabupaten Madiun.
Usai pertandingan di Stadion Wilis, Kota Madiun, Rabu petang.
Sebelum bentrok, kedua kubu supporter memang terlibat saling ejek selama pertandingan berlangsung.
Rupanya, saling ejek ini diteruskan usai pertandingan.
Dengan aksi bentrokan.
Kedua supporter terlibat aksi saling lempar batu, saling kejar dan adu pukul di luar stadion.
Bahkan, satu unit sepeda motor milik supporter bernama Sandi Febrian dirusak massa.
Aksi tawuran massal ini membuat polisi langsung bertindak tegas.
Sejumlah pelaku kerusuhan langsung diamankan.
Dalam kejadian ini, polisi mengamankan satu orang supporter MPFC yang ditengarai sebagai provokator.
Sementara pertandingan uji coba antara dua kesebelasan asal Madiun tersebut berakhir dengan skor 0-1 untuk kemenangan Persekama.
Inam Tohari, Madiun.